Selama kehamilan, tubuh wanita akan mengalami berbagai perubahan yang dapat berdampak pada kesehatan.
Aktivitas dan olahraga ringan selama 15 hingga 30 menit setiap hari baik dilakukan oleh ibu hamil.
Salah satu olahraga yang dapat dilakukan ibu hamil adalah yoga.
Olahraga ini dapat membantu mengatasi nyeri sendi, pegal, serta kekhawatiran jelang persalinan.
Dengan catatan yoga dilakukan dengan pengawasan instruktur, sudah berkonsultasi terlebih dulu dengan dokter.
Sebaiknya sebelum melakukan aktivitas olahraga, konsultasi dulu.
Untuk memastikan apakah kehamilannya aman gitu ya.
Aman di sini antara lain misalnya untuk kasus-kasus bukan termasuk kasus yang misalnya punya riwayat keguguran berulang.
Atau kasus pada kehamilan di mana plasentanya letak rendah atau letak di bawah ya.
Atau kita kenal dengan plasenta previa, yaitu contoh kasus-kasus yang mungkin kita tidak anjurkan untuk aktivitas fisik terlalu berlebihan.
Prenatal yoga disarankan dilakukan oleh ibu hamil dengan usia kandungan di atas 12 minggu.
Gerakannya pun harus disesuaikan dengan trimesternya.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan oleh ibu hamil yang akan beryoga.
Mulai dari tidak boleh memaksakan diri saat melakukan yoga maupun setelahnya.
Harus selalu memperhatikan aktivitas janin.
Dan pada trimester awal, ibu hamil tidak boleh terlalu banyak memutar sendi tubuh.
karena beratnya akan membuat ibu hamil merasa terlalu berat
Menekan rahim dan mengurangi aliran darah.
Sementara pada trimester kedua hingga jelang persalinan, ketika rahim mulai membesar,
Hindari gerakan tengkurap atau tidur terlentang tanpa alas karena akan menekan rahim ke pembuluh darah besar di perut.
Misalkan janinnya itu minimal satu kali sejam bergerak.
Terus abis yoga atau abis olahraga kok nggak bergerak.
Boleh bundanya makan dulu gitu. Ajak ngobrol dedeknya gitu.
Terus kalau misalkan memang tidak gerak juga, boleh langsung ke dokter kandungan untuk konsultasi.
Berikut gerakan yoga sederhana yang bisa Anda lakukan.
Pertama, duduk bersila di atas matras dan balok yoga dengan posisi kaki kanan di depan kaki kiri.
Tarik nafas panjang dari hidung, keluarkan dari mulut.
Lakukan dengan tenang dan ulangi 8 kali.
Kemudian lakukan gerakan butterfly.
Pertemukan telapak kaki kanan dan kiri, kemudian pegang pergelangan kaki dengan kedua tangan.
Atur nafas, lalu angkat kaki ke atas dan turunkan ke bawah secara perlahan.
Gerakan berikutnya yang harus dikuasai dinamakan table pose.
Atau tubuh membentuk menyerupai meja.
Selanjutnya adalah cat cow pose.
Gerakan ini bermanfaat untuk memperlancar peredaran darah.
Membantu mengurangi pegal linu, dan membantu kelenturan ibu jelang waktu persalinan.
Gerakan punggung dan pinggul secara bergantian atas bawah sambil melatih pernapasan.
Gerakan kelima melatih keseimbangan.
Perkembangan dan komunikasi ibu dan bayi.
Salah satu kaki tarik ke depan.
Ketika kuda-kuda sudah aman, siap dan kuat, perlahan angkat kedua tangan ke atas. Boleh, udah yakin, angkat kedua tangan ke atas.
Gerakan terakhir disarankan bagi ibu hamil yang sudah mendekati waktu persalinan.
Dan posisi kepala bayi sudah berada di bawah.
Yakni duduk dan putar pinggul di atas gym ball.
Lakukan prenatal yoga sesuai dengan anjuran dokter.
Dalam pemantauan instruktur yang ahli serta tetap berhati-hati. Clarissa.